Presiden Joko Widodo angkat bicara. Ia membantah dirinya terlibat dalam keretakan koalisi Partai Nasdem dan Partai Demokrat yang mendukung Anies Baswedan.
Jokowi menegaskan dinamika politik jelang Pilpres bukan urusan presiden, melainkan kewenangan pimpinan partai politik.
Jokowi membantah membahas hal tersebut dengan Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh saat bertemu di Istana Negara pada Kamis sore.
Menurut Jokowi, hal itu adalah pertemuan biasa yang juga tidak membahas duet Anies Baswedan dengan Muhaimin Iskandar atau Cak Imin.